Presiden Joko Widodo menanam pohon beringin kembar di depan Istana Negara Ibu Kota Nusantara, Kalimantan Timur, Jumat pagi.
Lokasi penanaman beringin kembar yang berada di lapangan Istana Negara di kawasan IKN ini nantinya akan digunakan menjadi lokasi upacara 17 Agustus 2000.
Presiden Jokowi didampingi Menteri PUPR Basuki Hadimuljono, Menteri Keuangan Sri Mulyani, Mensesneg Pratikno, dan Menteri Investasi Kepala BKPM Bahlil Lahadalia.
Menanam dan menyiram pohon beringin kembar secara simbolis di depan Istana Negara di IKN pada Jumat pagi.
Menurut Jokowi, beringin kembar yang ditanam di lokasi Istana Negara ini merupakan simbol keagungan.
Optimistis acara 17 Agustus 2024 dilaksanakan di IKN.
Jokowi mengatakan lapangan upacara di Istana Negara dapat menampung maksimal 8.000 orang.
Sebelumnya Jokowi turut meninjau kantor presiden yang berada di belakang Istana Negara IKN dan memasang secara simbolis baut pada bilah Garuda.
Masih dalam target dan kita harapkan nanti setelah hujan turun.
Semua tanaman langsung ditanam semuanya, rumput mulai ditanam semuanya yang untuk upacara 17 Agustus.
Dan yang paling banyak kita lihat adalah tanaman-tanaman endemik Kalimantan.
Tapi untuk khusus untuk dua ringin kembar ini adalah memang ini simbol keagungan.